Sejumlah sungai di ibu kota menjadi sorotan.
Pasalnya, sungai yang sempat bersih kembali kotor dan dipenuhi sampah.
Di antaranya Kali Cideng di Tanah Abang dan Kali Glodok.
Belum lama ini, Kali Cideng di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat menjadi sorotan.
Karena tumpukan sampah pasca hujan deras Minggu malam lalu.
Selain Kali Cideng, beberapa aliran kali lainnya seperti Kali Glodok juga kembali keruh.
Kali Glodok sebelumnya sempat bersih.
Bahkan menjadi tempat berenang anak-anak.
Selain musim kemarau yang menyebabkan air tidak bergerak dan lumpur di dasar naik ke permukaan kali,
Sampah yang datang terus bertambah setiap harinya.
Padahal pasukan oranye dari Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta.
Setiap hari rutin membersihkan aliran kali.
Cuman ini kan sampahnya itu awalnya dari endapan bawah lumpur.
Ketika cuaca panas, uapnya itu menguap langsung pada atas gitu.
Ya mungkin warganya juga masih kurang ini juga ya.
Masih kurang kesadarannya untuk jaga kebersihan lingkungan, ya kan.
Ya, mudah-mudahan juga warga juga cepat sadar ya dengan ini.
Kalau itu kita tiap hari, kalau misalnya dari jam berapa sampai jam berapa, tepatnya awalnya.
Jam 7 pagi.
Pemerintah DKI Jakarta pun terus mengupayakan kebersihan aliran air.
Dengan membentuk Satgas Antisipasi Banjir.
Kalau upayanya ya tetap kita bersihkan.
Upaya yang konkret itu kita bersihkan.
Saya sudah bentuk di sini dan saya pikir sudah umum kali ya.
Kita bentuk satgas, kita bentuk yang sifatnya kalau ini solo standby.
Kita udah buat sekarang nanti itu titik-titik yang di mana truk dan alat-alat.
Kita udah berada, kita udah sekarang kita udah bentuk.
Jadi istilahnya itu siaga 24 jam antisipasi itu.
Kayak kemarin kan tidak, saya pikir tidak lebih dari sehari itu.
Tidak boleh lebih dari sehari, memang itu SOP kita.
Sampah tidak boleh lebih dari sehari.
Kalau ini, kalau ada yang urgent.
Dan memang namanya sekarang gubernur kita juga menginstruksi.
Kan ke kita jangan kerjanya ya harus lebih maksimal.
Kebersihan kali adalah tanggung jawab seluruh pihak.
Baik pemerintah, petugas kebersihan maupun warga.
Bersihnya kali akan meminimalisir resiko banjir.
Yang setiap tahunnya menjadi masalah langganan di ibu kota.
Debbie Astari, Jakarta.